Punya gua nih, punya gua. Enak aja lu tuh kagak cocok sama dia. Kalau gua mah cocok. Ah, enak aja lu.
Punya gua. Enak aja, ini jatah gua nih. Hah? Lo mau lawan gue lo? Ah, bodo amat dah. Awas.
Sebagai ketua posyandu. Kalau saya menjadi ketua posyandu.
Kampung dangdut ini, saya akan mensejahterakan kehidupan anak-anak dan ibu-ibu di seluruh.
Kampung Gang Dangdut ini sampai go internasional. Terima kasih.
Ngapain sih lu?
Mau ikut bersaing, Mak. Sekarang kan lagi zamannya emansipasi wanita, wanita pembantu.
Emansipasi pembantu. Yang namanya pembokat tetap pembokat. Tidak ada emansipasi. Yang pantas emak, emak.
Menjadi pemimpin posyandu di kampung Gang Dangdut ini. Setuju? Ah, nggak benar. Ibu-ibu, bapak-bapak, Cong, jangan.
Percaya sama janji palsu. Sekarang kan banyak pemimpin yang pada ngumbar janji palsu. Tuh kayak.
Kamu bilang apa ya? Kurang ajar kamu.
Aduh, aduh, aduh, ya Allah, amit-amit gua punya ketua posyandu kayak lu.
Angin. Serius bener be baca korannya? Ini gue lagi baca laut. Laut dibaca. Mak, Aye udah bikin.
Pamflet buat emak.
Yang bener dong.
Masa emakmu dibikin kayak preman gitu?
Keren nih, Mak.
Ella pasti bakalan telap.
Kayak layangan aja ya, Telap.
Ambil deh, ambil deh.
Keren bener nih mak lu.
Lah iyalah, kayak anaknya nih.
Pas banget nih.
Kalau buat nakut-nakutin tikus.
Tega banget dah, malu dah sama gue dah.
Lu jalan kagak punya mata apa?
Gak sengaja, gue pikir lu tadi tiang listrik.
Badan lu tinggi banget.
Gua udah keren-keren kayak gini, lu bilang gua tiang listrik.
Ini, nih punya emak, kamu tempelin semuanya.
Di semua kampung ini tanpa ada celah.
Dan jangan sampai ada punya si Ella, ya.
Kampung ini kan milik bangsa Indonesia.
Jadi siapa aja.
Bebas nempelin di sini.
Banyak omong.
Tinggal nempel aja pakai Indonesia dibawa.
Sekarang lihat duit aja.
Kagak bisa jatah gua.
Mak, tenang aja, Mak, ya.
Pokoknya urusan begini.
Semuanya beres ya.
kata duit aja
Tuh, bagi, bagi.
Iya nih gue bagi.
Daun, daun, tahu nggak lo?
Neng Ella.
Ada yang bisa Aa Panjur banting?
Ya, tenang aja.
Mau banget nempelin mah.
Ayo Bang Steve mau nempelin itu ya.
Ya halo, lu pada pikirannya X banget sih.
Ini Bang, ini brosur tempelin, Bang.
Ya, ajarin dah.
Poser poser.
Lagi. Kagak.
Udah, bagi-bagi ah.
Udah ya, Bang ya.
Jangan lu pandangin gitu.
Punya gua nih, punya gua.
Lu tuh kagak cocok sama dia.
Enak aja ini jatah.
bodoh amat ah

Waduh, Step.
Ini posternya mah udah merajalela.
Ini kagak bisa dibiarin, Sep.
Ini kita harus copotin, kita ganti sama posternya si Ella.
Arang ya, Pan?
Habis Lebaran haji.
Lu tuh lalit banget sih lu.
Enggak. Ini punya gua.
Punya lu mana?
Lu ambil posternya, orangnya gua.
Buruan tempelin belah sono lo.
Udah buruan ah.
Ah, kagak pantes mak jadi ketua posyandu.
Pantesnya jadi tukang cilok.
Kagak pantes lu jadi ketua.
Lu udah ketuaan.
Pilihlah Ella.
Kalau jadi ketua lu kagak apa-apa.
Wah, lu bisanya merintah gua aja lu.
Hoi.
Ngapain lu?
Lu nyangkut di rumah ya?
Habis dah kita.
Mati dah kita.
buruan apa sih
Ini duit buat tambahan dana lu kampanye.
Tapi satu syarat nih.
Jangan sampai ketahuan bini gua, nenek grandong.
Kalau sampai tahu, nanti urusannya bisa cepot.
Lah, wayang itu mah, Bang.
itu ya bang